Sebelumnya, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka memastikan akan melibatkan mantan presiden termasuk para ketua umum partai politik dalam penyusunan kabinet mendatang.
Gibran juga akan meminta masukan, salah satunya dari Megawati.
Putra sulung Presiden Jokowi ini, saudara, merespon keinginan Prabowo Subianto yang ingin melibatkan para mantan presiden dalam kabinet mendatang.
Gibran bilang masih berkoordinasi dengan Prabowo untuk melibatkan para mantan presiden, yakni SBY, Megawati, dan Jokowi.
Politikus PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menyebut.
Rencana Prabowo dan Gibran melibatkan elit.
Politik termasuk Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri hanyalah gimmick.
PDIP menilai hal tersebut tak bermakna.
Ya, kalau ada yang bilang ingin konsultasi dengan Ibu Megawati, konsultasi terkait kabinet.
Menurut saya itu ya cuma gimmick-gimmick aja.
Dan itu ya nggak perlu lah, Bu Mega pasti nggak menanggapin gaya komunikasi gimmick-gimmick seperti itu.
Karena itu bukan gaya komunikasi yang tulus, jujur gitu ya.
Itu cuman gimmick-gimmick yang nggak punya makna dan nggak punya arti tentunya.